Seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler.
Yang terjadi pada hari ini, Sabtu 25 Mei 2024.
Berita pertama sahabat Kompas TV, kita intip
Momen Presiden Jokowi liburan akhir pekan.
Bareng anak dan cucu di Magelang.
Mengajak keluarga untuk berjalan-jalan.
Jokowi terlihat bersama Ibu Negara.
Iriana Jokowi serta kedua cucunya.
Yakni Jan Ethes dan Lalembah Manah.
Di Candi Borobudur pada Sabtu pagi.
Jokowi menyempatkan untuk menyapa warga.
Ketua Tim Pemenangan Pilkada Nasional PDIP.
Napitupulu ditunjuk jadi Ketua Tim Pemenangan Pilkada 2024 PDIP.
Adian Napitupulu berharap bahwa persoalan
Pilpres selesai di Pilpres dan tidak.
Diturunkan sampai pada pilkada serentak.
Sampaikan PDI Perjuangan telah mempersiapkan.
Pilkada. Kalau kita mau berbicara.
Yang satu berbicara tentang.
Keutuhan berbangsa dan bernegara.
Satu masalah sehingga tidak.
Pilkada dan itu tidak menjadi persoalan.
Berita terakhir Sobat Kompas TV, Kementerian Perhubungan
Memberikan teguran keras kepada PT Garuda Indonesia.
Lebih lanjut, Menhub akan mengadakan rapat.
Dengan jajaran Direksi Garuda Indonesia.
Jadi kita memang melihat bahwa.
Bahwa nanti kalau tidak dilakukan.
Bukan tidak mungkin ada sanksinya.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV.